Seorang pemuda bernama Ajat tega melempar bocah berusia 8 tahun.
Saat bermain di area pesawahan Kampung Kebon Kopi, Desa Nambo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Meski sempat berteriak ketakutan, korban terus dilempar ke kolam berkali-kali.
Hingga menggigil kedinginan.
Tak cukup di situ, korban lalu dipaksa membonceng di ujung motor hingga nyaris jatuh.
Usai dimediasi petugas keamanan, pemuda tersebut telah meminta maaf ke pihak keluarga.
Kedua pihak pun berdamai dalam surat pernyataan tanpa berbuntut tuntutan hukum.
pada ini saya minta maaf sebesar besarnya pada semua seluruh keluarga besar
Menurut psikolog anak Dianda Azani, penyelesaian secara kekeluargaan belum tentu menjadi solusi terbaik.
Untuk menuntaskan perundungan yang terjadi.
Penanganan secara tepat terhadap korban bullying menjadi hal penting.
Agar anak bisa kembali beraktivitas secara normal.
Menurut Dianda, trauma yang terjadi tidak hanya akan dirasakan korban, namun juga keluarga.
Secara psikologis, korban perundungan terutama anak usia dini.
Biasanya akan mengalami trauma yang ditunjukkan dengan perubahan perilaku yang cukup ekstrim.
Seperti menangis setiap hari, menutup diri, hingga enggan beraktivitas seperti biasa.
Sementara trauma bagi keluarga adalah rasa bersalah karena merasa tidak mampu membela atau tidak mampu mendampingi korban.
Badanku sakit, kenapa aku diperlakukan begitu gitu.
Nah, ketika pertanyaan-pertanyaan ini tidak terjawab dengan tuntas, dengan jelas,
Dengan ia bisa mengeluarkan emosinya sambil muncul rasa nyaman yang baru.
Dan seterusnya ya, belajar mempercayai orang dan lain-lain.
Nah, ketika itu tidak tuntas, maka di situlah mulai terjadi ya proses yang bibit trauma tadi ya.
Menurut Dianda, jika penanganan yang diberikan pasca kejadian tidak tepat,
Trauma yang dialami anak-anak bisa bertahan hingga bertahun-tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.